Yang kering aja, Pak, ya boleh gitu.
Jangan sampai tangan terlalu dekat dengan pisau.
Jadi ketika sudah ada pemerintah mencabut larangan, ya mungkin yang sekarang dikhawatirkan mereka akan jauh lebih bebas lagi.
Kita lihat kan pukulnya si A sama si B, apakah bisa enggak dia mengimbangi.
Atau kekerasan dalam keluarga.
Mungkin pembatasan-pembatasan yang ada ya kita sadari gitu ya.
Alhamdulillah kalau dari kecil sih di keluarga saya selalu diajarkan untuk terbuka gitu.
Mulai dari ASN, P3K, sampai kita ada namanya honorer ya.